Terusin berbagi hak asuh ini.
Baguslah kalau kamu percaya, Noh.
Sebenarnya aku nggak mimpi apa pun.
Bahkan aku sama sekali nggak tertidur.
Semoga setelah ini Nino semakin tertarik untuk urus hak asuh Reina lagi.
Biar Mbak Andin gak selalu mengancam gue.
Saya menyelidiki Ricky diam-diam.
Kalau dia nggak bisa sepenuhnya untuk membantu Bu Andin saat ini.
Dan saya diminta untuk aktif untuk membantu Bu Andin.
Untuk menyelidiki kasus kecelakaan ini.
Kamu udah cerita aja menurut saya juga udah lebih dari cukup kok.
Jadi saya tahu ada yang gak beres.
Tapi kamu juga harus lebih hati-hati sama Ricky.
Jangan kasar sama dia.
Jadi saya belajar dari suami saya.
Kalau memang mereka melakukan permainan.
Kita harus lihat dulu.
Dan kita harus lebih pintar.
Mainnya juga harus lebih cantik.
Dan harus punya strategi.
Bukannya lebih baik kamu hidup dengan tenang.
Apalagi selepas keluar dari penjara.
Dok, saya mau tanya.
Apakah kondisi adik saya bakalan baik-baik aja seperti yang kita bicarakan sebelumnya?
Alhamdulillah pasien baik-baik saja.
Kondisi pasien saat ini sedang tertidur.
Karena masih di bawah pengaruh efek samping obat-obatan.
Syukurlah kalau gitu, Dok.
Kalaupun nanti terjadi sesuatu, panggil saya saja.
Aja.
Untuk sementara ini saya permisi dulu ya.
Malam, Dok.
Semoga besok pagi.
Catherine udah bisa nerima keadaannya sekarang ya.
Aku juga berharap hal yang sama.
Catherine jauh lebih kuat.
Menerima semua kenyataan ini.
Mendingan malam ini kita temenin Catherine aja di sini ya.
Mendingan kamu pulang ya.
Istirahat di rumah.
Kalau kamu di sini nanti tidur di bangku.
Badan kamu sakit lagi.
Ya, pulang aja gak apa-apa.
Masa aku di rumah sendirian istirahat?
Sedangkan kamu, kondisi kamu masih seperti ini, kamu.
Kamu di rumah sakit.
Kalau semuanya sakit gimana?
Gak apa-apa, aku di sini di kursi roda.
Ini nyaman sayang.
Pokoknya aku mau di sini nemenin Catherine sama kamu.
Tapi makasih ya kamu udah peduli sama aku.
Kenapa harus pakai makasih?
Aku mau adopsi dia.
Udah gak ada keraguan lagi dalam hati aku.
Sudah yakin?
Ya, aku juga bisa ngerasain kamu sayang sama Naila.
Ya, mudah-mudahan kita bisa memberikan kasih sayang ke Naila seperti anak kandung kita sendiri ya.
Rena.
Panggil Tante Frozen Mami ya.
Kamu kenapa sih?
Kamu lagi mimpi apa?
Kamu mimpi apa sih?
Aku dengar tadi kamu nyebut nyebut nama Rena.
Ya, dia datengin aku terus dia bilang sama aku kalau dia mau tinggal sama kita.
Kok mimpi kamu kayak begitu sih?
Terus aku bilang sama dia, mulai sekarang jangan panggil aku Tante Frozen lagi.
Panggil aku Mami.
Mimpi kok lucu ya.
Apa ini pertanda ya, No?
Hak asuh ini.
Baguslah kalau kamu percaya, Noh.
Sebenarnya aku nggak mimpi apa pun.
Bahkan aku sama sekali nggak tertidur.
Semoga setelah ini Nino semakin tertarik untuk urus hak asuh Reina lagi.
Biar Mbak Andin gak selalu mengancam gue.
Assalamualaikum, pagi, Ma.
Maaf ya, Ma, aku harus telepon mama pagi-pagi.
Papa alhamdulillah baik, papa sehat.
Kenapa? Ini kok tumben kamu pagi-pagi nelfon mama, ada apa?
Ada yang pengen aku ngomongin sama mama, tapi aku boleh minta tolong sama mama untuk menjauh dari papa.
Bisa, karena aku gak mau papa dengar masalah ini.
Iya, ini mama nggak di kamar kok.
Din, sebenarnya ada apa? Mama kok jadi khawatir sekali ya?
Apalagi sampai kamu minta papa jangan sampai dengar.
Sayang, ini mama deg-degan sekali. Ada apa? Ada apa sama Elsa?
Tapi mama udah gak deket sama papa kan?
Papa sih tadi masih di kamar, ini mama.
Mama udah di ruang keluarga kok.
Oke gini Ma, aku mau minta tolong sama Mama untuk kasih tau ke Elsa untuk jangan deket sama Ricky.
Jadi gini, Ma, aku tuh dapat laporan kalau misalnya Elsa tuh masih sering ketemu sama Ricky.
Bukannya Elsa udah pernah bilang ya kalau dia tuh ingin menjalani hubungan sama Nino lagi.
Terus aku rasa cuma mama yang bisa ngomong aja sama Elsa.
Karena mama pasti akan didengerin sama Elsa.
Iya, iya, Ndin.
Dan satu lagi, Ma, aku minta tolong sama mama untuk Elsa untuk menarik laporannya dia ke aku.
Maksudnya laporin ke polisi?
Iya, atas kasus Keisha meninggal.
Ya Allah, kenapa Elsa sampai harus ngelaporin kamu?
Karena aku kan udah dikasih surat laporan dan pasti aku datang ke sana.
Dan aku udah mulai ditanya-tanya sama polisi.
Takutnya nanti aku malah membuka semuanya tentang Elsa.
Iya, itu benar sekali, Din.
Mama juga sudah memperkirakan itu.
Aku gak mungkin berbohong.
Karena pasti polisi akan tetap menyelidiki kasus ini.
Dan itu pasti akan kena bumerang ke Elsanya.
Enggak, aku gak ada waktu buat itu, Ma.
Karena apa yang dilakuin ini, dia pasti akan kena batunya sendiri, Ma.
Dan nanti Mama juga akan ngomong sama Elsa supaya dia cabut laporan kamu.
Ini beban yang cukup berat buat mama.
Apalagi kalau sampai papa tahu Elsa masih ketemu beberapa kali sama Ricky.
Dan kalau sampai papa tahu kamu dilaporin sama Elsa, papa bisa anfal.
Mama gak mau itu terjadi, sayang.
Ya, itu sih yang aku pikirin.
Dan kemarin Ricky ketemu sama aku.
Ricky bilang kalau dia tuh sedih sekali ketika Keisha meninggal.
Karena dia bilang kalau misalnya dia itu adalah ayah kandungnya.
Aduh, udah sayang. Ricky itu.

ibu premise pia itu ada di sini